Begitu spesialnya album Breakthrough yang telah melambungkan Nidji.
Bertepatan dengan 10 tahun lahirnya album ini, Nidji merilis ulang dalam versi piringan hitam.
Di tahun 2006, hampir semua lagu di album pertama Nidji sukses menjadi hits.
Seperti Sudah, Hapus Aku, hingga Disco Lazy Time.
Satu tahun setelahnya, Nidji merilis albumnya dalam versi internasional.
Di mana semua lagu digubah ke dalam bahasa Inggris.
Bahkan, salah satu lagunya terpilih menjadi soundtrack sebuah serial film Amerika.
Ini spesial banget karena ini benar-benar album yang merubah hidup kita ya.
Totally merubah hidup kita gitu.
Karena di sini juga.
kita melalui album ini
Berapa banyak proses dari mulai kita nyari label segala macam.
Perjuangan, benar-benar perjuangan yang udah lebih dari 4 tahun itu akhirnya kebayar.
Pertamanya tuh dengan album ini dulu gitu startnya.
Di mana kita memulai awal perjalanan kita sampai detik ini gitu.
Diproduksi di Perancis, piringan hitam ini dijual terbatas.
Hanya 225 buah.
Niji sengaja memproduksi dalam jumlah tidak terlalu banyak karena
Segmen piringan hitam memang tidak sebanyak pendengar musik digital.
Dan ingin membuatnya sebagai edisi spesial.